Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, selamat malam, abang-abang, Mbak Rifana.
Ada mahasiswa Undip juga, Bang. Weh, halo teman-teman mahasiswa Undip. Halo teman-teman mahasiswa Undip. Iya nih, ini teman-teman.
Wah, luar biasa ya. Ya, yang itu Bang kelihatannya kayaknya dia di atasnya pakai alma mater rapi.
Jas, tapi kayaknya bawahnya celana pendek. Iya, betul. Wah, luar biasa ya.
Sinyalnya pada lancar-lancar di kosan ya. Lancar-lancar. Zoomnya nggak, zoomnya ini pasti zoom zoom premium. Iya, zoom zoom premium. Karena bisa panjang dia, bisa Iya, karena
Bisa sewa di Twitter kan ada 14.000. Iya, betul. Kita udah ini udah episode keempat kita di sini, Bang. Episode keempat.
Dan kita masih aman sampai sekarang, nggak ada yang bahaya-bahayanya, Dok. Episode keempat. Antara aman atau belum.
Kedengeran aja sebenarnya Bang, antara dua itu sebenarnya. Betul, lagian ya Mbak Rifana sama CNN berulang kali kita bilang.
Kalau kasih tema tuh yang aman-aman aja. Betul. Minggu lalu kita kasih saran seperti itu, kita pikir.
Bakal didengerin. Benar. 2 minggu lalu yang dibahas Gerindra. Benar. Minggu ini dua partai.
Langsung. PDIP dan Demokrat. PDIP dan Demokrat, maksudnya kalau mau bahas partai itu yang santai-santai.
Damai-damai aja partainya. Emang ada partai Apa itu, Bang? PDS? Partai Damai Sejahtera? Yang penting bukan PDF.
Karena kan PDIP dan Demokrat tuh lagi panas nih.
Dan adanya kita stand up pasti akan damai.
Oh, gara-gara kita stand up, PDIP dan Demokrat damai.
Benar mereka damai, bersatu dan nyerang kita.
iya aman insya allah
Ini kita bakal aman, kita bakal main tebak-tebakan aja.
Nah, ini jangan yang kayak kemarin.
Enggak, minggu lalu kan bahaya karena sambal-sambal apa yang mematikan.
Nah, jangan gitu lagi tapi.
Nah, sekarang aman kok.
Kita tebak-tebakannya tentang perusahaan.
Oh, perusahaan, oke.
Ya kalau mau ditebak boleh loh abang-abang.
Perusahaan-perusahaan apa yang karyawannya cuma satu?
Nah, aku tahu nih arahnya ke mana nih.
Tahu nggak, Dok?
Kementerian BUMN karena foto karyawannya cuma itu-itu doang.
Maksudnya karena kinerjanya bagus.
Ya, kinerjanya bagus.
karena kinerjanya bagus
Bang Adit kayak mau ini ambil tendangan penalti.
Masih bahaya itu Bang, jangan.
Kalau bahaya kita ganti aja info lowongan kerja.
Ini buat mahasiswa.
Ini ada info lowongan kerja buat masyarakat dan buat mahasiswa.
Sebentar lagi ada satu perusahaan yang bakal membuka lowongan kerja besar-besaran.
Wow, apa itu, Bang?
Persyaratannya gampang, nggak perlu good looking.
Nggak perlu punya track record di bidangnya.
Jam kerjanya fleksibel, kalau di meeting bisa tidur.
Ijazahnya bisa dipalsuin?
Nggak perlu SKCK.
Nah, tuh mas yang itu langsung, "Wih, ini aku banget nih," katanya.
Aku nggak bisa nyebutin perusahaannya, tapi inisialnya aja.
Depannya D, belakangnya R, tengahnya P.
DPR emang kenapa DPR?
Itu DPR ada ini apa namanya, di tempat kami itu ada namanya dinas.
Nggak ada gitu di Indonesia.
Masih mulai ada kayaknya itu.
Ya, tapi Dok, ada telepon, Dok.
Oh, ternyata lowongan kerjanya bukan buat masyarakat.
Karena koruptor musuh kita bersama.
Ya, aman dong.
Musuh kita bersama.
Nggak mungkin temenan sama koruptor. Betul.
Bang Adian kan temannya teman aktivis.
Eh bang, mau nanya Harun Masiku di mana ya?
Itu kan aktivis juga, Bang.
Tapi gini aja, Dok.
yang paling aman aja bang
Jadi mohon maaf buat CNN sama Mbak Rifana, kali ini kita nggak bakal bahas tema.
Kita pengen bahas tentang perumahan kita aja.
Jadi aku sama Aldo ini satu perumahan. Benar. Kita ini punya mantan.
Kelakuannya ada-ada aja.
Ada Bu Ati sama Pak Yono.
Ada Bu Wati dan Pak Yono.
Ini mantan ketua RW.
Mantan.
Ketua RW di komplek kita.
Pak Yono dan Bu Wati.
gak ada hubungannya dengan apapun
Satu-satunya ketua RW yang punya jiwa seni itu Pak Yono.
Selama dia menjabat jadi ketua RW, dia keluarin album.
Respect aku sama Pak Yono.
Satu-satunya ketua RW di komplek kita yang keluarin album lewat jalur pemilihan ketua RW.
Bebas ngeluar berkarya dengan apa pun.
Bebas kan, Bang? Betul, Pak Yono.
Tapi kalau aku tetap pada ini sih, Bang.
Pada Buati sih.
Buati itu tuh Bang bisa jadi gede banget sekarang tuh.
Karena dia itu kan anaknya yang punya developer perumahan kita, Bang.
Bu Wati bisa jadi ketua RW karena bapaknya itu yang membangun komplek kita.
Makanya dapat respect banget.
Apalagi kalau Bang Gian masih ingat waktu itu.
Waktu di komplek kita kan ada bensin yang memang untuk komplek-komplek kita tuh.
Oh, dinaikin sama Pak Yono.
pak yono tuh harganya tuh
waktu dinaikin sama pak yono tuh
Karena cinta sama warganya.
Kayaknya sih ya itu sih.
Apa karena kesal sama Pak Yono?
Ya antara dua itulah, Bang.
Pak Yono itu selama Bu Wati menjabat adalah koordinator keamanan komplek.
Oh, yang kejadian itu aku ingat, Bang.
Jadi waktu Bu Wati mau lengser, dia nanya ke anggota-anggota kompleknya.
Wih, nggak ada yang jawab.
gak ada yang jawab waktu itu bang
Bulan depannya Pak Yono resign calon jadi ketua RW.
Kesel sampai sekarang, Dok.
Pantas ngambek ya Bang ya.
Tapi Dok, aku bingung.
Kenapa akhir-akhir ini Pak Yono itu kayak mencalonkan anaknya jadi ketua RW?
Ih, itu sebenarnya nggak kayak gitu.
Sebenarnya anaknya Pak Yono itu tuh nggak mau jadi ketua RW, Bang.
Iya, apalagi pernah gagal jadi calon.
Ketua RT.
Sebenarnya tuh apa ya?
Pak Yono itu tuh kan.
Tahu kan anaknya Bu Ati kan mau dicalonin jadi ketua RW.
Pak Yono tuh tipikal bapak-bapak yang kayak.
Nggak apa-apa deh anakku nggak jadi.
Yang penting anakmu juga jangan.
Oh, karena masih kesel yang tadi.
Lagian kalau anaknya Pak Yono emang kurang sih.
Tapi kan karismatik, Bang.
Ya kurang juga.
Apa artinya karismatik kalau public speaking nggak bagus ya kan?
Sampai saking pengen ngerecokinnya kalau kata kau benar.
Sampai sekarang Pak Yono ini ngajak ketua RT kita sekarang.
Ditarik-tarik nih Pak Busway.
Kayak masuk tim kita nih.
Foto kan Pak Baswe kan?
Tahu Pak Baso yang ini kan yang guru ngaji.
Bukan guru ngaji Pak Baswe.
Pak Baswe itu emang waktu mencalonkan jadi ketua RT dekat sama ulama.
Jadi seakan-akan akrab dengan agama.
Oh, nggak mesti ya.
Nggak mesti ya, Bang ya. Oh iya.
Tapi aku respect sama Pak Baswe.
Ada tiga keberhasilan dia.
Tiga keberhasilan dia.
Dan berhasil menutup-nutupin keberhasilan ketua RT sebelumnya, Pak Uhuk.
Karena ini ketua RT RW di tempat kita. Betul, betul.
Tapi menurutku ya lebih bagus Pak Yono.
Cuman Pak Yono yang bisa bangun jalan di komplek kita.
Tapi kan nggak jadi.
akhirnya gak selesai kan
dilanjutin sama pak uwi akhirnya bang
Kalau Bu Wati apa kelebihannya?
Buat itu membentuk sebuah komunitas anti korupsi di kampung kita, Bang.
Tapi anggotanya lebih banyak kena.
Pak Yono bangun sarana olahraga di komplek kita.
Akhirnya jadi tempat uji nyali kan.
Bang, mendingan Buati, Bang.
Buat dia mencanangkan healthy life.
Dia bikin acara menggoreng tanpa minyak goreng, Bang.
Ya, waktu acaranya dia nggak datang memang.
Buat apa kita berantem-berantem?
Kita tuh di sini tuh pengen aman.
Pengen ceritain tentang Bu Wati dan Pak Yono.
Dan memberikan saran buat mereka.
Jadi saran kita buat Bu Wati sama Pak Yono.
Siapalah yang mau dicalonkan terserah.
Siapa mau yang dimajukan terserah.
Yang penting janganlah berantem.
Ada gede.
Pemilihan ketua RW ini adalah pesta rakyat.
Bukan pesta keluarga.
Ketua RW di tempat kita.
Ketua RW lah.
Ketua RW loh.
Terima kasih Aldo dan juga Gian.
Atas hiburannya malam hari ini.
Bang Adian dari tadi sebenarnya nahan ketawa.
Saya tahu ya.
Teman-teman mahasiswa juga kayaknya enjoy banget.
Dan penampilan Gian dan juga Aldo.
Sekaligus menutup Political Show malam hari ini.
Terima kasih untuk para narasumber yang sudah hadir pada malam hari ini.
Ada politisi PD Perjuangan.
Bang Adian Napitupulu.
Dan tenaga ahli utama KSP.
Bang Ade Irfan Pulungan.
Waksekjen Partai Demokrat.
Bang Jansen Sitindaon.
Dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Dan juga teman-teman dari BEM Undip Semarang.
Terima kasih sudah bergabung dan mengikuti diskusi kita.
Dan kita akan berjumpa 2 minggu lagi di Political Show.
Selamat malam dan sampai jumpa.